Kamu itu klakson-klakson ngapain?
Maksud gue, kok mereka kelihatan mesra?
Kayak gak ada apa-apa.
Ya udah pasti iri.
Ya udah pasti kesel.
Kok lu ketawa sih? Kan gue lucu.
Ah, diem lu.
Ketawa lu garing.
Kok Acil mau sih foto mesra kayak gitu?
Tapi acilnya.
jadi paksa senyum
Yan.
Ya dipaksa senyum.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Ini yang miring fotonya atau kepala gue ya?

Udah datang.
Beb, cepetan Beb.
Iya, ini juga udah cepet-cepet.
Astaga. Gue belum ganti baju.
Kok mondar-mandir kayak setrika toh?
Beb, cepetan dong, Beb.
Ntar kalau gue gak rapih, gue dibawelin lagi sama mami.
Kamu itu klakson-klakson ngapain?
Gak ada orang di depan.
Biar ada yang bukain pagar, Bu Bos.
Maksudmu aku kamu suruh bukain pagar?
Kagak, maksud saya biar yang di dalam rumah yang bukain pagar.
Ih, bener-bener kamu ya kelewatan ya.
Kamu suruh anak saya yang paling ganteng Warno bukain pagar.
Kok masih pakai jeans?
Aduh, ya ampun.
Abang salah ya? Abang minta maaf ya.
Maaf membantu.
Maaf, apa keceplosan?
Ingat ya sama perjanjian kita.
Aduh, mau ngomong apa ya tadi? Perasaan ada yang aneh.
Mau ke dalam manggil Bos Warno.
Mau ngasih tahu kalau kita udah nyampe.
Nggak usah kamu panggil.
Kamu turunin aja itu koper.
Ya elah Bu Bos, kenapa nggak dari tadi
kamu turunin aja itu koper
Sini ngasih taunya.
Ngejawab terus ya kamu, turunin koper.
Sih bajunya nyetrek banget.
Are you today? Apik? Apik. Maaf ya.
Kita tadi telat bukain pagernya.
Nggak apa-apa, lagian ada Ponirin.
Loh.
Tapi kamu kerja dulu, nanti nyusul ke sini kok.
Ya sibuk lah.
Kalian ini loh.
Acil gak apa-apa kok, Mi.
Baju kamu kebalik ya?
Enggak kok, Mi.
Kalau baju ini resleting itu harus di belakang.
Kamu kalau mau pakai baju, kamu lihat dulu bajunya.
Bagian lebih rendah itu bagian depan.
Iya, Mi. Gak usah ketawain. Ya udah.
Ayo.
Masuk.
Duduk-duduk mi.
Ah, gak usah, gak usah.
Nanti Mami ambil sendiri aja.
Ngapain kopernya dibawa naik?
ya di bawah ke kamarnya mamski
Ya, Mas ya.
Iya, soalnya kamar atas sudah dibersihin, Mami.
Ih, Mami nggak mau tidur di kamar atas.
Mami maunya tidur di kamar bawah.
Kan di bawah ada dua kamar.
Kamar kalian sama buat mami.
kamar kalian sama buat mami
Kita udah beresin semuanya.

Kamarnya tuh rapi pokoknya buat Mamski.

Mami pokoknya nggak mau tidur di kamar atas.
Biar kamar atas buat Ponirin aja.
Oke.
Mami mau dekat.
Saya juga kan anggota keluarga Bos Warno.
saya juga kan anggota keluarga bos warno
lo ikut gue sekarang

Mami, sebentar ya, tunggu sini dulu.

Kalian mau ke mana? Mau rapiin baju ya?
Ya udah, nggak apa-apa.
Bentar ya, Mi.
Masukin koper ke kamar sebelah.
siap bu bos

Be Cantik udah sering kok ngomong kayak gitu.
Mau gue tambahin lagi?
Gue gak mau sekamar sama lo, gue gak mau sekamar sama lo.
Nanti Mamski bisa denger loh, Beb.
Terus gimana sekarang?
Ya pokoknya.
Gue gak mau sekamar sama lo.
Lo jangan maksa gue dong.
Abang jadi bingung nih, Beb.
Udah gak ada kamar kosong lagi di sini.

Bobok di ranjang.
Abang bobo di lantai.
Apa yang tidur di ranjang?
Bebek cantik nggak tidur di lantai.
Bye.
Janji kok, abang gak bakal macem.

Ya justru yang aneh kalau cuma satu macam.
kan jadi bingung nih beb
Jadi bingung nih, Beb.

Intinya gue gak percaya sama lo.
Abang janji.
Jangan sampai Mamski tahu kalau kita nggak sekamar.
Abang janji, abang nggak bakal ngapa-ngapain.
apa yang janji